Kita ke berita pertama, Subdit Jatanras Polda Metro Jaya berhasil membekuk 4 tersangka pembunuhan pengusaha minyak Sabtu siang.
Ya, dari pemeriksaan polisi terhadap para tersangka diduga motif penembakan dilatar belakangi persaingan bisnis.
AS, JS, PWT, dan SM diamankan di kediamannya masing-masing di wilayah Jakarta Utara.
Dalam penyelidikan sementara, empat pelaku ini menembak Herdi alias Acuan, seorang pengusaha minyak.
Di Jalan Jelambar Fajar RT 04 RW 05 Penjagalan Penjaringan Jakarta Utara.
Atas perintah seseorang berinisial AX, seorang pengusaha minyak solar.
Dalam kasus ini AS dan JS bertindak sebagai eksekutor.
Sementara PWT dan SM yang bertugas mengawasi atau memantau sekitar lokasi rumah korban.
Saat ditemukan, korban tewas di lokasi kejadian dengan luka tembak di bagian leher dan di bawah ketiak.
Kabid Humas Polda Metro Jaya menyatakan motif dari pembunuhan ini dilatar belakangi persaingan bisnis minyak.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, empat pelaku dijerat dengan pasal 340 KUHP dengan ancaman maksimal 20 tahun penjara.
Setelah dilakukan olah TKP dan otopsi, bahwa kematian daripada korban ini adalah karena disebabkan oleh tembakan. Tembakan ya.
Tembakan yang mengenai leher, kemudian ada di ketiak itu di situ.
Dengan adanya peristiwa itu, penyidik Direktorat Umum ya.
Terutama Jatanras Polda Metro Jaya bersama dengan Polres, kemudian Polsek Penjaringan ya.
Melakukan analisa setelah kita mendapatkan apa? Saksi dan barang bukti.